2 tahun kepemimpinannya bersama Presiden Joko Widodo, berbagai kebijakan telah dilakukan.
Tak jarang, kebijakan yang dilakukan turut menuai isu dan kontroversi.
Bagaimana sikap Indonesia dengan negara-negara tetangga tersebut?
Kita tidak mengurus urusan ekonomi negara lain.
Saksikan special interview Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla.
Minggu 23 Oktober jam 9 malam di CNN Indonesia.